Selamat bobok, sayang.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
Timbang sama debu pakai ngomong sensitif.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
ayo cepetan loh ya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
Halo Al, udah selesai belum?
Kalau belum selesai, Mama sama Andi naik taksi aja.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
Takutnya beres-beres gudang di rumah belum selesai kalau Andin sama Mama pulang sekarang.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
Pak, saya mohon maaf, saya harus pergi, ada urusan mendadak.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
Baik, Pak, siap.
Saya permisi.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
Ini gimana ya? Aku datang ke sini tapi aku nggak bisa juga.

Kalau aku pergi, nanti papa sama mama pikir aku nggak datang.
Ma, aku boleh minjam handphone mama nggak? Aku mau nelfon.
Nelfon mama aku mau ngasih tahu kalau misalkan aku nggak bisa untuk jenguk.
Oke, nggak apa-apa, boleh.
Sebentar, eh mana tadi? Oke, here.
Mama mau ke washroom dulu ya, mau touch up sebentar ya.
Aku berantem sama Nino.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
Dia adalah orang.
Yang sudah mengambil papa kamu dari saya.
Ini aku telepon pakai handphone mertua aku, Ma.
Mah, maafin aku ya, aku gak bisa jenguk Elsa.
Tadi Bu Chandra bilang sama aku.
Kalau misalkan Elsa masih butuh waktu untuk istirahat.
Kamu di mana sekarang?
Ini masih di lobi rumah sakit kok.
Kamu tunggu di sana, Mama mau bicara sama kamu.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
Mama mau pergi sebentar, Mama akan.
Ma, jangan tinggalin aku.
Iya, Mama gak akan ke mana-mana. Mama akan selalu di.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
Papa tolong tunggu sini ya, tungguin Elsa.
Cuma sebentar kok. No, sebentar ya.
Keadaan Elsa gimana, Ma? Keterlaluan sekali kamu.
Mama udah mulai suka.
Tapi ternyata kamu gak ada bedanya sama sekali sama ibu kamu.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
Karena kamu, adik kamu sendiri Elsa sekarang keguguran.
Kamu udah tahu belum?
Dong.
Kamu itu jahat.
Kamu adalah perempuan yang sangat jahat.
Mama benci sama kamu.
Mama benci sekali sama kamu.
Ini ada apa ya, Pak?
Kenapa Mama tampar istri saya?
Saya bertanggung jawab atas keselamatannya Andin.
Dari siapa pun tanpa terkecuali.
Kamu adalah perempuan yang sangat.
siapapun yang bersikap sedihemen disappeared bersamaensch surely anda juga punya seseorang yang merupakan sukanur gaining
Ya, Ma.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
Harusnya kamu itu bersyukur karena punya suami seperti Al.
Kamu adalah perempuan yang gak pernah puas.

Ke dalam hati ya. Oke. Al. Ya. Yuk. Ma, kita makan siang dulu.
Lapar kan? Kasihin Andin juga ya. Oke sayang ya.
Kita makan ya. Masukin cepat. Iya. Jangan miring-miring, ntar rusak figurannya. Ah, lemes.
Masuk dulu ke dalam.
Mbak Andi sama Mas Al lagi gak ada di rumah, Mas.
Jadi nanti kita bisa pura-pura.
Jadi mama papa di depan Reina gitu.
Enggak.
Saya langsung ke kantor aja ya.
Mas Dul, hati-hati di jalan ya.
Bukan muhrimnya.
Nggak usah halu.
Udah mirip Mbak Andin belum?
Yang begini kayak Mbak Andin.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
Masa galaknya kayak begitu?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
Kalau gitu kita ke depan aja.
Nanti Ncus siapin makanannya Rena.
Bonekanya taruh sini aja ya.
Nanti kan mau makan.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
Sekarang Ncus mau ambilin makanan dulu buat Rena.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
ya udah kita bisa nak
Yang ini siapa ya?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
Hah, masa sih?
Hmm, sama siapa ya?
Andin foto sama siapa ya?
Ini foto kayak udah lama dah.
Ntar aja gue tanya sama Andin kalau Andin udah pulang.
Aldebaran.
Ren.
Kan tadi mama sudah bilang.
Suapin kek, apa kek.
Supaya dia mau makan.
Udah besar, Ma, Andin bisa makan sendiri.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
Mama senang.
Tadi mama ketemu temen SMA mama loh.
Dia itu mamanya suaminya Elsa.
Karina.
Nino yang sama Pak Nino yang sering ke Aglonema Residence dulu?
Jadi sekarang Mama paham, Mama ngerti kenapa kamu kenal sama Nino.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
Syukur deh Randy udah pindahin semua barangnya Roy.
Jadi mama sama Andin udah gak bisa nemuin jejak Roy lagi di rumah gue.
Ma, kok tumben Andin belum datang?
Aduh Papa, jangan sebut nama Andin di depannya Elsa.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
Sayang, besok udah boleh pulang.
Kamu harus banyak istirahat ya, supaya cepat sembuh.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
Aku senang denger ya.
Besok aku pulang ke rumah papa mama aja.

Besok kamu pulang.
Ke rumah sama papa mama ya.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
Sebaiknya kamu sama mama pulang aja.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
Kalau gitu aku pamit.
Aku pulang ya.
Kamu dan Mbak Andin udah bikin aku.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
Gak segampang itu aku maafin kamu, Nino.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
elsa gak mau pulang ke rumah kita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
Yaudah, kita pulang sekarang ya.
Selamat malam, Bu Bos. Mirna.
Aduh, apa kabar kamu? Senang sekali.
Kamu sudah kembali.
Syukur alhamdulillah.
Saya senang sekali kamu bisa kembali ke sini.

Ya enggak lah, kamu kan keluarga, part of family, ya. Andin, ini Mirna, susternya Rena. Udah kenal, Bu. Oh ya, kalian udah dulu.
Sering ketemu ya. Oke, saya lupa. Ya udah kalau gitu Andin, karena sudah ada Mirna, Mama ke kamar dulu.
Hei, sangat seneng gue udah balik. Seneng banget lah. Tapi lo kenapa kok lagi sedih gini? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Aman, aman. Aman. Yang
Penting sekarang udah balik, jadi gue gak perlu harus kangen-kangen lagi sama lo. Ih.
Gue minta maaf banget, beneran gue minta maaf.
Banget gue ngerahasiain soal bu bos. Iya, nggak apa-apa, pasti juga Mas Al juga kan yang nyuruh. Iya lo.
Tau sendiri Pak Bos, dia kan udah baik sama gua. Terus ya gitu deh, jadinya gue nggak enak. Padahal.
Lu kan sahabat gue, tapi gue Udah gak apa-apa, udah.
Gue mau kamar dulu, gue mau ganti baju, habis itu mau siapin makan malam dulu ya.
Pasti dia lagi ada masalah.
Cemberut banget mukanya. Iya, kan gue mau nanyain masalah foto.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
Kamu dapat foto itu dari mana? Oh, foto ini di lantai. Saya mau balikin ke Andin. Jangan pernah sekali.
Sekali bahas foto itu di depan Andin ya. Mengapa, Pak Bos? Kok saya nggak boleh?
Bahas foto ini sama Andin. Ih, Pak Bos, ini kan punya Andin.

Foto, Pak Bos kenal? Mantan pacar.
Mau istri saya sampai kayak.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
Sama seperti waktu Elsa memberi kamu waktu.
Memberi kesabaran ke kamu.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
Soalnya takut nanti kalau Elsa emosi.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
Aku mau bobo sama mama.
Gak mau bawa sama oma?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
Udah mau bobok?
Bobo yuk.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
Iya, aku yang ngajak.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
Ini loh, Ma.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
Aku ngajak Rena itu ya biar tidur di tengah-tengah, takut bablas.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
Good night, Ma.
Ini fotonya Mbak Andin sama mamanya Mbak Andin yang waktu itu Kiki ambil pakai HP-nya Kiki.
Soalnya Kiki lihat di kamar Mbak Andin.
Cuma ada fotonya Mbak Andin sama papanya Mbak Andin.
Jadi aku bikin ini aja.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
Akhirnya bisa dekat sama mama.
Padahal mama udah mulai suka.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
Kamu perempuan yang haus perhatian.
Dan haus pembuktian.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
Kamu udah tahu belum?
Kamu itu jahat.
Tapi sekarang malah ngejauh lagi sama mama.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
jangan jauh jauh papa
Saya nggak jadi, mama belum keramas rambutnya.
Bau dari mana ya?
Udah malem yuk.
Udah malam. Ya.
Selamat malam.
Pa. Bobo.
Ya.